Inilah salah satu aktivitas Loli, anjing jenis Belgian Malinois berusia 4 tahun.
I Gede Mas Sang Pawang mengajaknya patroli di halaman rumah tempat anjing-anjing ini tinggal layaknya patroli di hotel berbintang.
Pasalnya hampir 2 tahun, anjing pekerja atau K9 ini sudah putus kontrak kerja dengan hotel yang sempat mempekerjakannya bersama sang pawang.
Selama pandemi COVID-19 ini, hotel-hotel memutus kontrak kerja jasa pengamanan K9.
Sepinya tamu pariwisata menjadi alasan utama.
Demikian juga dengan Carly, anjing jenis Labrador ini juga mendapatkan pelatihan yang sama secara bergantian dengan 30 anjing K9 lainnya.
Pengulangan ini agar anjing tetap yakin dan waspada terhadap bahan peledak maupun narkotika serta ancaman kriminal.
Bisnis jasa pengamanan K9 milik Lucky Taihutu ini kini terpuruk akibat pandemi COVID-19.
Mantan kepala keamanan di salah satu hotel berbintang di Bali ini kini merumahkan sedikitnya 30 anjing beserta pawangnya.
Ya, pengaruhnya sangat besar.
Sebelum ada pandemi, kita ada 30 satwa yang bekerja di site, di klien kita di beberapa hotel di Bali.
Pada saat pandemi mulai.
Terjadi, kita udah mulai kehilangan dan sekarang ini hanya ada satu klien saja yang kami jaga propertinya sampai hari ini di Uluwatu.
Ya, bagi saya sangat berat sekali.
Guna menopang biaya operasional puluhan anjing spesialisnya, kini Lucky Taihutu hanya mengandalkan dari jasa pelatihan dan penitipan anjing.
Untuk pakan anjing saja, setiap bulan dibutuhkan 35 zak makanan jadi.
Serta 200 kg daging ayam.
Belum lagi saat anjing-anjing ini harus mendapatkan perawatan di klinik karena sakit atau perawatan lainnya.
Biaya perawatan di klinik ini antara ratusan hingga jutaan rupiah per kunjungan dan tindakan medis.
Sebelum pandemi COVID-19, kontrak satu unit K9 yang terdiri dari anjing dan pawangnya sedikitnya 30 juta rupiah per bulan.
Kini Lucky Taihutu hanya mengandalkan dari pelatihan anjing yang bermasalah dan jasa penitipan anjing saja.
Di tengah pandemi ini memang tidak hanya di sektor pariwisata yang terpuruk, namun juga sektor-sektor lain yang berkaitan dengan pariwisata.
Salah satunya adalah jasa pengamanan K9 yang ada di Bali.
Dan para pengusaha, artinya mereka pemilik usaha jasa ini hanya bisa berharap kembali pariwisata dibuka, kembali wisatawan bisa ke Bali.
Sehingga tidak hanya manusia yang bekerja di security ataupun di jasa pengamanan, namun juga satwa-satwa ini juga bisa bekerja.
Untuk mendapatkan penghasilan dan tentunya bisa membiayai hidup mereka sendiri.
Tim CNN Indonesia, Bali.